Terima kasih Anda masih bersama kami.
Jelang perayaan Natal, pernak-pernik Natal mulai diburu.
Salah satunya bingkisan atau parsel.
Di Bandung, toko-toko yang menjual parsel dapat ditemui di Jalan Karapitan dan Jalan Cikawao.
Sejumlah pedagang mengaku tingkat penjualan parsel Natal tahun ini tidak setinggi tahun lalu.
Parsel merupakan salah satu yang disiapkan jelang perayaan Natal.
Seperti parsel berisi makanan dan parsel berisi barang pecah belah.
Keduanya mulai ramai dijual sejak awal Desember.
Parsel-parsel tersebut dihias oleh pernak-pernik Natal seperti boneka Sinterklas.
Harganya pun bervariasi, mulai dari Rp150.000 hingga Rp4 juta.
Meski sudah semakin mendekati hari Natal, pembeli parsel Natal tahun ini nampak kurang ramai.
Penjual parsel mengeluhkan menurunnya jumlah penjualan.
Seperti toko di kawasan Jalan Karipitan ini.
Yang biasanya menyediakan 150 buah parsel untuk perayaan Natal,
Tahun ini hanya menyediakan 100 sampai 120 buah parsel saja.
Hari min 4 begini sih bisa sampai 20 parsel gitu, bisa sampai keluar gitu.
Tapi kalau dilihat dari tahun yang sekarang, ya belum ada.
Jangan sampai H-4 baru berapa nih perharinya kira-kira? Tadi.
Baru 4.
hmm tadi saya baru empat
Yang keluar gitu.
Berbeda dengan penjual parsel di kawasan Jalan Karapitan.
Salah satu toko di Jalan Cikawao justru mengaku mengalami peningkatan penjualan.
Kalau parcel kita kebetulan udah dari lama ya, udah jalan dari lama, udah sekitar 10 tahun.
Sekitar 10 tahun.
Kalau untuk presentase peningkatannya dari tahun ke tahun.
Saya rasa untuk tahun ini lebih meningkat dari sebelumnya kayaknya.
Ini aja kita baru jalan satu minggu, sekitar jalan satu minggu, parcel yang keluar itu udah hampir 200-an.
Jual beli parsel diperkirakan akan semakin ramai 2 hari sebelum perayaan Natal.
Ketika tingkat penjualan parsen mengalami penurunan.
Beberapa toko menyiasatinya dengan menggunakan media sosial atau via online.
Sehingga pelanggan tidak perlu lagi datang ke toko, tapi dapat melakukan pesan antar.
Rizka Rizlia, Bandung.